Ramadan kali ini dimanfaatkan oleh kaum muslimin untuk mengunjungi Masjid Sheikh Zayed.
Masjid Raya ini selain bisa dikunjungi karena kemegahan arsitekturnya,
Juga menyediakan ribuan takjil untuk berbuka puasa.
Nah, seperti apa menu dari berbuka puasa di Masjid Raya Sheikh Zayed ini?
Ramadan tahun ini, kota Solo memiliki ikon baru sebagai tempat wisata religi.
Masjid hadiah dari Pangeran Uni Emirat Arab Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Untuk Presiden Joko Widodo ini menjadi salah satu lokasi favorit warga.
Menghabiskan waktu saat Ramadan.
Bahkan pengunjung bukan saja warga Solo, namun dari berbagai wilayah di Jawa Tengah.
Salah satunya rombongan santriwati dari pesantren Multazam Semarang ini.
Mereka sengaja datang ke Masjid Sheikh Zayed untuk melakukan wisata religi.
Sekaligus menunggu waktu berbuka puasa.
Alhamdulillah anak-anak cukup antusias dengan infrastruktur yang ada di sini.
Alhamdulillah mereka senang dan bangga bisa hadir di sini.
Yang pastinya lebih mewah, lebih megah, lebih ya subhanallah, lebih dari masjid-masjid biasanya.
Sambil menunggu waktu berbuka, pengunjung bisa menikmati kemegahan masjid.
Yang merupakan miniatur dari Sheikh Zayed Green Mosque.

Pengunjung juga bisa leluasa bersuah foto.
Menurut Bagus Sigit Setiawan, asisten direktur Masjid Sheikh Zayed,
Pada bulan Ramadan ini, pengelola masjid telah mempersiapkan segala sesuatu.
Untuk menyambut para jemaah yang datang.
Selain menambah tenaga untuk membantu kenyamanan para pengunjung yang datang.
Pengurus masjid juga menyiapkan ribuan menu makan dan minum.
Bagi jemaah untuk berbuka puasa di masjid.
Khusus untuk Ramadan itu menyiapkan tempat yang lebih siap untuk menampung lebih banyak orang.
Termasuk jamaah yang ngersakake atau menghendaki untuk dahar atau makan berbuka di masjid.
Kami sediakan kurang lebih 6.000 porsi tiap harinya.
Kemudian kami juga sediakan tenda untuk bisa makan.
Lalu kemudian sebelum jamaah Masjid Raya Syekh Zayed Solo menikmati hidangan yang kami siapkan,
Ada pengajian dari kiai, ustadz,
Yang cukup dikenal di Kota Solo untuk kemudian. 네.
Akhirnya waktu yang dinanti telah tiba, saatnya berbuka puasa.
Nah, ini adalah menu yang disediakan oleh Masjid Syekh Zayed Solo.
Dan menu berbuka kali ini yang disediakan panitia masjid adalah.
Nasi ayam goreng yang dibungkus dengan box, buah kurma, dan satu botol minuman mineral.
Lokasi berbuka puasa disediakan di dalam tenda di luar bangunan utama masjid.
Antara jamaah putri dan jamaah pria dipisah.
Selesai berbuka puasa.
Jemaah kemudian melakukan sholat maghrib berjamaah.
Masjid Sheikh Zayed ini dalam ruangan utama untuk sholat mampu menampung 10 ribuan jemaah.
Untuk jamaah putri ditempatkan di lantai atas.
Dalam sehari, panitia menyediakan total paket 6.000 takjil yang dibagikan.
Termasuk untuk 110 personel keamanan gabungan yang dilibatkan dalam bulan Ramadan ini.
Guna mengamankan jalannya buka puasa bersama di Masjid Sheikh Zayed.
Personel gabungan tersebut terdiri atas TNI Polri,